Kini kita ke Jawa Tengah, kecelakaan maut terjadi di Batang Senin kemarin.
Sebagian korban kecelakaan maut yang dirawat di sejumlah puskesmas dan rumah sakit umum Kalisari, Batang, Jawa Tengah mulai membaik.
Sementara itu hingga Selasa pagi, tercatat korban meninggal dunia menjadi 16 orang.
Hingga saat ini terdapat 16 korban selamat kecelakaan maut di Batang, Jawa Tengah.
Yang masih menjalani perawatan di berbagai rumah sakit dan puskesmas terdekat.
Di antaranya adalah 3 orang di Puskesmas Bawang, 4 orang di Puskesmas Limpung,
Enam orang di Rumah Sakit Kim Batang dan 3 orang di Rumah Sakit Umum Daerah Batang.
Kondisi para pasien ini dipastikan membaik dan sebagian besar akan dipulangkan untuk berobat jalan.
Sekarang Masih. Sakit. Maaf, sakit. Tapi udah mendingan berarti ya dibanding semalam. Untuk yang dirawat, yang masih dirawat di sini ada 3 untuk saat ini. Kemudian kemarin yang sudah masih di Limpung sama di Batang, yang pulang yang ringan berarti.
2. Terus yang meninggal totalnya di sini 12, di RSD Batang 1, di Limpung 2, total 16.
Sementara itu, dari 46 penumpang mobil bak terbuka yang terlibat kecelakaan, 16 orang meninggal dunia.
Delapan di antaranya meninggal di lokasi kejadian, sedangkan
Empat orang meninggal dunia.
Saat menjalani perawatan di puskesmas dan rumah sakit.
Roby Bernardi, Batam.